Untuk memperingati Hari Air Sedunia yang jatuh hari ini, dilakukan penanaman pohon dan membuat lubang resapan di Taman Kota Manahan Solo.
Taman yang dibangun secara swadaya ini dapat berfungsi sebagai paru-paru kota Solo.
Tidak banyak yang mengetahui di kompleks Gor Manahan Solo terdapat taman hutan kota yang berfungsi sebagai paru-paru kota Solo.
Taman Hutan Kota Manahan kembali dihijaukan dengan menanam pohon baru dan pembuatan lubang biopori.